Ukraina dan apakah Anda dapatkan informasi terkait dengan kehadiran Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov? Silakan dengan laporan Anda. Ya, selamat pagi Yuda, dan memang suasana di Bali sejak pagi hari tadi memang diguyur hujan cukup lebat, namun sekarang matahari sudah mulai kembali bersinar dan juga itu juga menandakan bahwa akan semakin banyak juga rekan-rekan media sudah hadir di media center pada pagi hari ini untuk bisa dikatakan meliput ataupun mengcover seluruh agenda-agenda di Foreign Minister Meetings ketiga di Nusa Dua Bali pada tanggal 7 dan 8 Juli 2022 ini sendiri. Dan memang kalau kita melihat pada kali ketiganya Foreign Minister Meetings ini diadakan, kali ini mengangkat tema yang cukup menarik, yaitu membangun dunia yang lebih damai, lebih stabil, dan juga lebih sejahtera bersama.
Dan rencananya akan ada dua sesi yang akan diadakan pada tanggal 8 Juli besok.
Di mana sesi pertama lebih memfokuskan pada penguatan multilateralisme.
Di mana dengan fokus membahas langkah bersama dan juga kolaborasi bersama dalam terus menjaga perdamaian juga ketahanan global.
Dan juga ada sesi kedua yang juga akan diadakan besok.
Dengan lebih menitik beratkan kepada pembahasan terkait dengan krisis pangan dan energi.
Di mana nanti diharapkan pada pertemuan G20.
Foreign Minister Meeting ini akan keluar solusi solusi dan juga langkah langkah bagaimana untuk menanggulangi krisis pangan.
Dan juga kenaikan harga komoditas secara global.
Karena kita tahu sama-sama Yuda, saat ini memang sejumlah negara maju dan juga negara berkembang.
Sedang mengalami krisis terkait dengan komoditas juga harga pangan.
Yang menyebabkan terjadinya inflasi yang cukup tinggi di sejumlah negara.
Bahkan untuk Indonesia sendiri, menurut rilis dari BPS pada Juni 2022 kemarin,
Terjadi kenaikan inflasi cukup tinggi, 4,35% year on year-nya yang tertinggi sejak tahun 2017.
Dan bahkan hari ini diinformasikan bahwa nilai tukar Indonesia dengan dolar Amerika Serikat sudah menembus harga Rp15.000.
Dan kita harapkan dengan adanya forum G20 pada tanggal 7 dan 8 Juli ini akan dibahas secara konkret.
Langkah-langkah ke depannya yang berkelanjutan terkait dengan sosio dan ekonomi dunia seperti apa.
Supaya apa yang menjadi hambatan atau problem dunia pada saat ini termasuk pada kelangkaan pangan dan juga energi.
Bisa dicari solusi yang lebih konkret ke depannya.
Dan juga kalau kita melihat, Yuda, selain sesi sesi utama yang akan dilaksanakan pada tanggal 8 besok.
Juga akan dilangsungkan sejumlah bilateral ataupun pertemuan dua negara.
Baik negara maupun Indonesia dengan sejumlah negara anggota G20 maupun juga negara-negara yang diundang.
Dan juga pembahasannya pun juga lebih menitikberatkan kepada bagaimana menciptakan perdamaian.
Kestabilan dan serta dengan sosioekonomi yang ada di dunia.
Dan kalau tadi Anda menanyakan terkait dengan bagaimana update terbaru terkait dengan kedatangan.
Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov dan juga Menteri Luar Negeri Ukraina memang sehingga saat ini.
Dari Kemenlu sendiri mengatakan bahwa Menteri Luar Negeri Rusia dipastikan akan hadir, namun belum bisa juga dipastikan.
Apakah akan hadir secara fisik ataupun secara online.
Namun kalau kita mengaca pada beberapa pertemuan internasional sebelumnya, terutama pada pertemuan Menteri Keuangan.
Di Washington DC beberapa waktu yang lalu, di mana ketika Menteri Luar Negeri Rusia.
Menteri Keuangan Rusia berbicara, terjadi sebuah beberapa aksi walkout dari sejumlah negara, terutama negara-negara G20.
Dan nampaknya itu tidak heran bagi Indonesia dan kita belum lihat bagaimana nanti yang akan terjadi besok ketika.
Menteri Luar Negeri Rusia hadir memberikan statementnya terkait dengan bagaimana upaya untuk mengatasi sejumlah.
Krisis ataupun problem yang terjadi di dunia saat ini, apakah akan terjadi World Cup atau tidak.
Karena bagaimanapun juga sejumlah negara-negara anggota G20 mengharapkan Menteri Luar Negeri Ukraina.
Juga akan hadir di Bali baik secara online ataupun secara fisik untuk bisa menceritakan juga saling berbagi.
Bagaimana upaya seluruh dunia ini, terutama dengan negara G20, untuk bisa menghasilkan kesimpulan ataupun.
Solusi terkait dengan permasalahan yang akan dihadapi dunia ke depannya. Yuda.
Ya, Ruli, yang menarik adalah salah satu sesi yang terkait dengan masalah isu ekonomi sosial, terutama kelangkaan.
Dan juga masalah embargo terkait dengan ekonomi.
Gandum, dan juga krisis pangan terkait dengan adanya peperangan antara Rusia dan Ukraina.
Apakah ini juga menjadi agenda penting mengingat memang kehadiran dua perwakilan tersebut menjadi
Sebuah jembatan untuk di mana para anggota G20 nanti bisa membahas bagaimana mencari solusi.
Ketika krisis pangan ini bisa dibahas dan bisa dicarikan sebuah solusi yang solutif sehingga.
Krisis pangan bisa dihadapi bersama.
Sesi dua sesi akan dilaksanakan besok memang menghadirkan sejumlah narasumber yang cukup prominent menurut saya.
Baik dari PBB, dari World Bank juga akan hadir di sana, juga seluruh beberapa expert juga akan memberikan pandangannya.
Terkait bagaimana mengatasi atau how to overcome problem-problem yang dihadapi oleh dunia pada saat ini.
Terutama terkait dengan kelangkaan pangan juga komoditi pangan dan juga harga cepat melambung belakangan ini.
Yang mempengaruhi pertumbuhan ekonomi sejumlah negara, baik negara maju maupun negara berkembang.
Harapan kita sama-sama, Yuda, mudah-mudahan dengan forum G20 Foreign Minister Meeting ini sendiri.
Yang akan diadakan baik selama 2 hari ini, tidak hanya dari sesi utama multilateral menlu-menlu negara anggota G20.
Namun juga bilateral menlu-menlu negara gitu, negara yang lainnya, diharapkan akan ditemukan solusi-solusi yang lebih konkret.
Solusi-solusi yang telah dicapai di forum ini bisa diimplementasikan tidak hanya ke negara-negara yang terlibat dalam forum ini.
Namun juga untuk bagaimana pertumbuhan ekonomi secara global.
Karena bagaimanapun Yuda, apabila terjadi sebuah dampak ekonomi yang melambat, terjadi inflasi cukup tinggi terutama bagi negara-negara maju.
Pasti akan memberikan impact luar biasa kepada negara-negara berkembang seperti Indonesia.
Dan harapannya apa yang coba dihasilkan, apa yang sudah dikatakan menjadi langkah-langkah ke depan yang diambil ataupun coba diformulasikan pada forum G20 kali ini di Bali.
Bisa terus diimplementasikan dan secara berkelanjutan, mungkin tidak hanya selama tahun 2022 ini di mana Indonesia menjadi presidensi G20.
Namun juga nanti ke depannya juga akan dibahas pada presidensi 2023 di mana India akan menjadi presidensinya.
Dan harapannya apa yang dicapai pada G20 kali ini dengan Indonesia sebagai presidensi.
Akan terus dibangun.
Bahas dan terus berkelanjutan memberikan solusi lebih baik untuk kemakmuran ekonomi perekonomian dunia secara global.
Baik, Ruli, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Nusa Dua Bali. Selamat bertugas kembali.